Ribuan warga tumpah ruah dalam Pesta Rakyat Ganjar Pranowo di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Selain terhibur dengan penampilan sejumlah musisi ternama,
Para pengunjung juga mendapatkan hadiah door prize yang dibagikan sahabat Ganjar di tengah-tengah acara.
Sahabat Ganjar sukses menyedot perhatian ribuan warga Kabupaten Gresik, Jawa Timur pada Minggu. Festival musik ini dimeriahkan oleh sejumlah musisi ternama seperti NDX aka Om Sera.
Nilam Dermaga, Ayu Santoso, Linda Ayunda, Yuni Ayunda, dan Abah Lala.
Salah satu pengisi acara, Abah Lala, mengutarakan rasa senangnya.
Karena sudah terlibat dalam Pesta Rakyat Ganjar Pranowo ke-8 ini.
Acara hari ini di Gresik itu sangat istimewa.
Antusias warga sahabat Ganjar itu sangat tumpah ruah.
Bahkan tadi di saat saya nyanyi itu banyak sekali yang berdesak-desakan, ada yang sampai pingsan.
Itu karena mungkin tempatnya itu kurang luas, warganya semuanya ke sini.
Malam hari ini bersama Pak Ganjar itu di Gresik ngeten, jos.
Selain menampilkan hiburan musik, Pesta Rakyat Ganjar Pranowo ini juga memberikan dukungan yang kuat.
Bagi para pelaku UMKM lokal dengan menghadirkan bazar UMKM.
Yang menyediakan berbagai buah tangan khas Gresik dan kuliner lokal.
Dalam acara Pesta Rakyat ini, panitia penyelenggara juga membagikan sejumlah hadiah door prize kepada pengunjung.
Seru banget, terus rame.
Terus ini tadi lumayan dapat kompor.
gak nyangka gitu
Gak nyangka banget tiba-tiba dapat kompor.
Buat sahabat Ganjar, terima kasih untuk kompornya.
Sukses terus untuk sahabat Ganjar.
Semangat untuk sahabat Ganjar.
Ketua DPC Kabupaten Gresik Ahmad Arinal Arishof mengungkapkan kepuasan dirinya terhadap antusiasme masyarakat.
Dalam konser musik yang diselenggarakan oleh relawan terbesar itu.
Hari ini kita ada kegiatan Pesta Rakyat Ganjar Pranowo di Kabupaten Gresik.
Untuk memperkenalkan kepada masyarakat, terutama Gen Z dan anak-anak milenial seperti yang kita lihat di belakang saya ini luar biasa sekali.
Antusiasme mereka ingin mengenal lebih dalam, mengenal lebih jauh lagi calon presiden Bapak Ganjar Pranowo.
Harapan kami ke depannya adalah Bapak Ganjar Pranowo di antara pemilih milenial ini.
Mereka sangat senang sekali dan memilih Bapak Ganjar Pranowo sebagai presiden di tahun 2000.
Dukungan penuh dari sahabat Ganjar memberikan dorongan positif bagi terwujudnya acara yang berkesan ini.
Yang turut memperkuat rasa kebersamaan dan semangat gotong royong di antara masyarakat Gresik.